Ini akan berlangsung lumayan lama waktunya. Nah,
Adalah beraninya hanya dengan kelompok sipil.
Terima kasih Pak Hermawan sudah sharing, memberikan kita banyak insight menarik ya di Korean Corner hari ini.
Layanan ini pastinya memudahkan tidak hanya saya sebagai seorang jurnalis, namun juga para peserta.
Pusat dari berbagai pusat kehidupan.
Mudah-mudahan bisa tetap terus beraktivitas, ya kan, mewakili Indonesia di dunia internasional.
Dulu, sebenarnya dulu tuh aku gak berapa bagus sih main basketnya.